Saudara, ibadah Jumat Agung di Paroki Santo Agustinus Fatubenau Belu, Nusa Tenggara Timur
Diwarnai prosesi jalan salib mengelilingi kota Atambua.
Proses ini dimaknai sebagai Yesus yang wafat di kayu salib.
Demi menyelamatkan dosa manusia.
Ibadat Jalan Salib dimotori oleh Orang Muda Katolik atau OMK.
Dari Paroki Fatubenao di Belu, Nusa Tenggara Timur.
Umat yang mengikuti 14 perhentian kisah sengsara Yesus Kristus ini.
Membawa salib yang dibuat dari berbagai bahan bekas.
Memanfaatkan barang bekas menjadi salib dilakukan agar menyadarkan masyarakat.
Untuk bisa memanfaatkan barang bekas atau limbah sampah.
Menjadi barang yang bermanfaat.
Untuk mengetahui perayaan Jumat Agung di sejumlah gereja,
Sudah bergabung bersama kami, jurnalis Kompas TV,
Ada Francisco Donasiano di Gereja Katedral Jakarta.
Dan juga Ni Putu Trisnanda di GPIB Immanuel, Jakarta.
Ada yang pada hari ini atau tepatnya kami melaporkan pada pukul 3.
Ataupun juga dapat dihadiri umat untuk datang secara langsung.
Setidaknya kapasitas yang bisa didatangi oleh umat.
Kemudian yang akan beribadah ataupun melaksanakan misa.
Jumat Agung pada hari menampung 2.700 orang.
Mulai dari 800 di area dalam dan untuk di luar.
Sehingga dengan total hingga 2000.
Nah, untuk tema sendiri kemudian yang diangkat dalam perayaan Paskah kali ini.
Adalah solidaritas dan juga subsidiaritas.
Inilah kemudian yang memang relevan ataupun juga sesuai.
Tahun kedua merujuk pada kebaikan dan kesejahteraan.
Banyak sendiri, pastor parokinya sendiri mengatakan.
Yaitu Romo Hani adalah bagaimana untuk kasih sempurna.
Wujud nyata pengampunan dari kisah.
Nah, sejalan dengan tema juga kalau kita lihat.
Selain dalam tema dalam khotbah atau homili.
Untuk di seputar ataupun juga di area
Ini menyangkut tema cinta.
Memang kami nantikan bagaimana perayaan misa pada
Melakukan penjagaan di sekitar area ini.
Terima kasih Francisco Donasiano di Gereja Katedral Jakarta.
Ni Putu Trisnanda di GPIB Immanuel Jakarta.
Putu, kalau pantauan Anda seperti apa?
Perayaan Jumat Agung di GPIB Immanuel? Ada berapa seksi?
Ada berapa sesi pelaksanaan Jumat Agung di Immanuel?
Nitya dan juga saudara, kalau bicara bagaimana situasinya.
Tentu ini dilewati dengan sangat hikmat.
Karena kalau tadi saya sempat memantau begitu.
Salah satu prosesi ataupun juga.
Misa yang tengah dilakukan dengan agenda.
Sakramen atau melakukan sakramen perjamuan kudus.
Di ibadah ke.
Pada hari ini berarti dengan menggunakan bahasa Inggris.
Ini sangat khidmat sekali bagaimana kemudian.
Jemaat ataupun juga umat yang hadir pada hari ini.
Ini mengikuti prosesi dengan sangat hikmat.
Kemudian juga menyampaikan doa-doa dan juga puja-puji.
Terkait dengan Trihari Suci.
Kalau kita bicara soal Trihari Suci, ini pasti berkenaan dengan
Bagaimana kemudian umat Kristen dan juga Katolik.
Ini mengenang prosesi kematian, kebangkitan, dan juga Paskah dari Yesus Kristus.
Tetapi kalau kita bicara soal berapa jumlahnya.
Pada hari ini sendiri Gereja Immanuel ini menggelar kurang lebih ada 4 misa.
Yang pertama tadi sudah dilakukan pada pukul 6 pagi dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Kemudian pada pukul 9 pagi juga menggunakan bahasa Indonesia.
Dan sekarang yang sedang berlangsung dengan bahasa Inggris.
Ini digelar pada pukul 4 tadi dimulai jam 16.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan satu lagi ini nanti akan digelar pada malam hari.

Maksud kami pada pukul 18.00 waktu Indonesia bagian Barat atau pukul 6 sore nanti.
Kalau kita lihat bagaimana kemudian jalannya prosesi atau perayaan Trihari Suci sendiri.
Dari segi umat ataupun jemaat tentu saja ini sudah pasti akan datang dengan hikmat.
Dan juga berharap situasi dan kondisi ini bisa kondusif. Sehingga tadi saya lihat juga.
Ada beberapa keamanan, baik itu dari unsur TNI ataupun juga Polri yang berjaga di sekitar area gereja.
Untuk menjaga keamanan selama proses ataupun juga perayaan rangkaian Trihari Suci.
Sampai dengan perayaan Paskah pada minggu nanti. Dan salah satunya tamu yang juga nanti akan hadir.
Adalah Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Hadi Tjahjanto.
Yang juga nanti diinformasikan atau dijadwalkan akan tiba di Gereja Immanuel sekitar pukul
Sebelumnya ada Francisco Donasiano.